Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meminta kepolisian menutup seluruh destinasi wisata di Kabupaten Bandung Barat dan Kota Tasikmalaya.
Setelah kedua daerah tersebut kembali masuk dalam wilayah zona merah penyebaran COVID-19 di Jawa Barat.
Kang Emil juga telah menginstruksikan para kepala daerah untuk gencar melakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Untuk tidak berwisata di dua wilayah tersebut.
Tidak hanya itu, guna meminimalisir lalu lintas pemudik yang melintasi Jawa Barat.
Emil juga mengaku pihak TNI Polri telah melakukan penyekatan di 158 titik termasuk jalur tikus di Jawa Barat.
Penyekatan tersebut diharapkan mampu meminimalisir gelombang pemudik dari 6 juta pemudik di waktu normal.
Hingga menjadi 7% atau sebanyak 400 ribu pemudik.
Selain meminta RT dan RW melakukan karantina terhadap pemudik yang tiba di daerahnya masing-masing.
Ridwan Kamil juga meminta warga Jawa Barat untuk tidak mudik guna mencegah penyebaran COVID-19.

Potensi membawa keterpaparan kepada orang tua orang kita.